Kopi tidak hanya bisa diolah menjadi minuman lezat. Di Lamongan, kopi justru menjadi bahan dasar kerupuk.
Ya, rasanya yang renyah, gurih, dan khas kopi membuat kerupuk ini mampu menembus pasar Asia seperti Malaysia, Korea, dan Arab Saudi.
Penasaran? Berikut liputannya.
Kecamatan Kedungpring, Lamongan, biji kopi disulap menjadi kerupuk lezat. Tidak hanya renyah dan gurih, namun rasa kopinya tetap mendominasi di lidah. Meski baru 3
Bulan berjalan, kerupuk kopi kreasi ibu rumah tangga ini langsung menembus pasar Asia. Permintaan terutama dari Malaysia, Korea, Timur Leste, dan Arab Saudi. Kita tidak lewat internet, jadi beberapa daerah sudah tahu kalau kerupuk kopi ada di
Mengolah kopi menjadi kerupuk lezat dan gurih ini tidak membutuhkan proses yang rumit.
Pertama, biji kopi disangrai atau digoreng terlebih dahulu sampai menghitam hingga bau khas kopinya menyengat.
Kopi kemudian di blender hingga halus, kemudian dicampur tepung tapioca.
Soda kue, garam, dan bawang putih.
Selanjutnya dikukus hingga benar-benar matang.
Setelah itu baru ditiris atau dipotong kecil kecil sesuai bentuknya.
Kerupuk kopi yang sudah ditiris kemudian dijemur hingga benar benar kering.
Kemudian kerupuk kopi digoreng.
Nah, setelah dikemas rapi sesuai berat dan ukuran, kerupuk kopi siap dipasarkan.
Rasa kopinya, jadi saya tertarik. Kok saya lihat-lihat dulu tadi kok ada pupuk kopi.
Kerupuk kopi dengan berat 200 gram dijual dengan harga Rp15.000 perbungkusnya.
Sri Wahyuni mengaku saat ini kewalahan memenuhi pesanan, terutama dari Malaysia.
Selain itu, yang menjadi kendala produksi kerupuk kopi saat ini cuaca musim hujan yang kurang bersahabat.
Miftahul Arief, Lamongan.